Pengadilan Negeri Karawang menjatuhkan vonis 6 bulan penjara terhadap tiga relawan dari Partai Emama pendukung Prabowo Subianto, Sandiaga Uno atau lebih dikenal dengan Trio Pepes.
Ketiganya dinyatakan bersalah karena telah menyebarkan berita bohong atau hoax.
Citra Widaningsih, Ika Veranika, dan Engkai Sugianto.
Trio Pepes atau tiga relawan partai emak-emak pendukung Prabowo Subianto Sandiaga Uno tidak kuasa menahan tangis.
Usai Majelis Hakim Pengadilan Negeri Karawang membacakan vonis pada Selasa sore.
Ketiga mama itu dinyatakan bersalah dalam kasus penyebaran berita bohong atau hoax.
Ketiganya terbukti melanggar peraturan hukum pidana.
Aiden Justisi, pengacara ketiga terdakwa, mengaku bersyukur dengan putusan majelis hakim yang menjatuhkan vonis hukuman 6 bulan penjara.
Vonis tersebut lebih ringan dibandingkan dengan tuntutan jaksa penuntut umum.
Sebelumnya, JPU mengajukan tuntutan 8 bulan kurungan penjara.
Dari putusan sendiri itu sudah ya mewakili apa namanya kita.
Biasalah untuk majelis hakim pengadilan Negeri Karawang.
Bisa memberikan vonis yang memang kita sebetulnya tidak mengharapkan.
Kita pastikan inginnya sih ya sepak bola.
Tapi ya kita syukuri dengan keputusan pengadilan itu.
Setelah sidang selesai, Trio Pepes dengan didampingi para pendukung emak-emak.
Langsung melakukan sujud syukur di ruang tunggu tahanan sebagai ungkapan syukur atas vonis yang lebih ringan dibandingkan tuntutan jaksa penuntut umum.
Setelah vonisnya di bawah tuntutan dari jaksa, kita divonis.
Keluar, senang banget, walaupun harus sedikit menjalani.

alhamdulillah kita bersyukur banget
Terima kasih kepada pihak-pihak terkait yang sudah membantu kita.
Dengan putusan majelis.
Hakim tersebut, kini ketiga emak-emak pepes tersebut hanya menyisakan beberapa minggu masa tahanan lagi.
Sebab ketiganya telah menjalani masa tahanan sejak Februari lalu ketika mereka viral di media sosial.
Kasus trio pepes ini bermula ketika video ketiganya beredar luas di media sosial.
Tengah mengunjungi rumah warga dengan mengatakan tidak ada lagi azan dan akan ada pernikahan sejenis jika Jokowi terpilih lagi menjadi presiden.
Presiden. Tariana, Karawang, Jawa Barat.